Dalam rangka untuk polusi ya, kami akan ikut serta andil bagaimana.
Polusi udara di Jakarta, Jabodetabek ini bisa menurun.
Salah satunya adalah dengan transportasi yang sesuai dengan ketentuannya, yaitu masalah emisi gas.
Ini tentunya yang akan kita lakukan dari nanti sosialisasi.
Sosialisasi, teguran, sampai dengan mungkin penilaian.
Nanti kalau penilangan masalah gas emisi ini adalah dari instansi terkait. Nah, kami melakukan penilaian karena yang mempunyai alatnya kan dari mereka. Nah, kami akan
jadi langsung sanksi ya pak atau sosialisasi
Daerah lain di jalan bisa. Kita menghentikan di jalan apa di jalan, wah macetnya minta ampun. Kita.
Pasti akan nanti mencari tempat-tempat area yang bisa untuk melakukan.

maksudnya kalau sanksi efektifnya atau nggak berada langsung gitu
Ya, gini loh.
Sanksi itu bukan tentu harus dengan tilang.
Sanksi kita teguran itu juga merupakan sanksi gitu.
Kan kalau teguran doang nggak? Lah, iya.
Ya, tapi begini loh.
Makanya inilah masyarakat Indonesia.
Kita ditegur itu adalah sanksi sebetulnya sudah.
Kita malu gitu loh maksud saya.
Kalau itu kan, ya Allah, ini.
Ini kita perlu apa?
Kalau ditegur aja, saya harapkan mereka juga udah malu dan mau untuk perbaiki diri kita sama-sama. Gitu.